Polisi telah menetapkan ibu kandung Winda Wulansari sebagai tersangka penganiayaan putrinya sendiri.
Balita berusia 14 bulan ini meninggal dengan sejumlah luka dan memar di tubuhnya.
Diduga tersangka kerap menyiksa korban untuk melampiaskan emosi lantaran hubungannya dengan sang suami sedang bermasalah.
Polres Metro Kota Bekasi menetapkan Siti Hanifah sebagai tersangka dalam kasus penganiayaan anak kandungnya.
Winda Wulansari, pada jasad balita berusia 14 bulan ini ditemukan sejumlah luka dan memar bekas penganiayaan.
Bahkan peristiwa penganiayaan juga sempat disaksikan kerabat dan tetangga.
Dari keterangan polisi, selain alasan sering menangis, korban selalu menjadi sasaran emosi tersangka saat sedang bertengkar dengan suaminya.
Itu anaknya rewel, kebetulan yang bersangkutan juga kesal sama suaminya, akhirnya anaknya jadi pelampiasan.
Dipukul beberapa kali.
Lalu pada pagi harinya dibawalah ke sini.
Dibawa ke sini karena panas oleh si tersangka, anak ini dipaksa dikerok.
Pada waktu proses pengerokan itu, kepalanya ditempelkan di tembok.
Anaknya karena sakit dipaksa akhirnya kepalanya dibenturin di tembok.
Jenazah Winda Wulansari telah dimakamkan pada Minggu malam di pemakaman umum Kampung Poncol, Kota Bekasi.
Sang ayah, Angga Iriawan, mengaku bahwa sang istri memang memiliki sifat temperamental.
Angga sendiri baru 4 hari bertemu mendiang sang putri karena selama ini Winda dibawa ibunya ke Pemalang, Jawa Tengah.
Paling kalau galaknya sih ngebentak kan, ngebentak doang gitu.
Ibaratnya nyubit lah kalau depan saya.
Tapi kalau masalah galak yang lainnya itu yang tahu paling tetangga atau otopsi katanya sih ada memar di sini kepalanya nih.
Itu keluar darah. Gitu. Katanya sih habis ya dipukul lah, kebentur lah gitu.
Sangat biadab kalau saya bilang perilaku.
Sementara itu, Komisi Perlindungan Anak Indonesia Kota Bekasi meminta pelaku penganiayaan Winda Wulansari hingga tewas dihukum seberat-beratnya.
KPAI menilai tindakan pelaku Siti Hanifah termasuk tindakan sadis.
Dedy Beben, Bekasi.